Masih banyak kemungkinan lain, Lia.
Lagi pula mama kamu tuh gak mungkin deh.
Lia jadi kayak gini deh.
Belinda setuju untuk tinggal bersama kita di rumah ini.
Akhirnya rumah ini bisa lebih rame.
Dan kamu punya temen, gak kesepian lagi.
Belinda, Tante seneng loh kamu bisa tinggal di sini.
Iya, saya juga kok, Tante.
Mendingan kamu antar Belinda ke kamarnya.
Ya udah deh.
Bukannya lo udah betah ya di Singapura?
Gue malah bosen lama-lama.
Soalnya nggak ada temen.
Lagian di sini ada lo kan?
Sebenarnya sih gue udah lama mau balik.
Eh, kebetulan deh.
Ajak gue tinggal sini.
Ya, untuk nemenin lo.
Ya udah deh, gue nggak mikir dua kali.
Eh, lihat deh gue bawa apa.
Lo masih inget nggak?

Apaan sih lo?
Deh, nggak usah.
Dulu ya.
Hai.
rafiq kena pun jijik di daun
perut keluar agak cantik juga
ya nggak lah

gila aku cabut dulu ya
Gue jadi kangen.
Nggak tahu deh.
Menurut lo gimana?
Aku harus bisa kabur dari sini.
Aku nggak mau mati disiksa di sini.
Aku mau ketemu Lia.
Jualan kok di danau.
Ada yang beli?
Ya udah aku yang beli deh.
Yaudah aku bikin.
Kamu duduk situ aja.
Soalnya kalau yang bikin lagi ngelamun itu rasanya pasti berantakan.
Jadi biar aku aja ya.
Kamu kenapa sih?
Li.
Ada masalah?
Aku ngerasa hidup aku tuh udah hancur, Long.
Gak ada gunanya lagi.
Li, aku masih tetap yakin kalau kamu tuh gadis yang kuat.
Dan aku masih yakin, gak mungkin ibu kamu tuh ninggalin kamu tanpa alasan.
Tapi kalau seandainya ibu kamu ninggalin kamu tanpa alasan.
Yang harus kamu tahu, itu salah ibu kamu, bukan kamu.
Mau kasih kabar, album rekaman lagu kamu itu.
Akan segera beredar. Nah,
Acara launchingnya itu akan dilaksanakan besok.
Undangannya sore ini kami kirim ya.
Bagus dong kalau kayak gitu.
Pak, makasih banget ya infonya ya.
Oke, saya pasti datang kok.
Ya, terima kasih ya, Pak.
Kenapa Lang? Kok kayak seneng banget.
Aku lagi senang.
Aku tahu, Lia. Sebentar lagi kamu bakalan seneng banget.
Impian kamu untuk mendengar lagu itu dan melihat lagu itu beredar akan terwujud, Lia.
Dan kalau impian kamu terwujud, artinya impianku juga akan terwujud.
Ayo dong, jangan murung terus.
Eh, aku tahu apa yang bikin kamu senang.
Akhirnya awak bangun juga.
Dasar perempuan pembawa sial.
Maunya kabur terus.
You tahu tak?
I sudah banyak mengeluarkan uang untuk you.
Mulai hari ini, seluruh paspor dan data-data.
Tahan.
You tahu tak?
ibu tahu tak
ibu sudah banyak mengeluarkan uang untuk ibu

Kalau you macam-macam, you akan kena denda.
Ya Tuhan, aku pengen ketemu Lia.
Sekarang gimana caranya aku ketemu Lia?
You dengar tidak?

itu dilakukan banget
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.